Kumpulkan nih, ada pempek muka, sate cumi Korea, dan Korean cheese coin. Semua menu ini dijual di kisaran 30.
Mungkin pengetahuan genetik, teratologinya kurang, belum begitu bagus ya.
Terus dikasih denda berapa puluh ribu rubel gitu.

Ya udah sekarang kan udah mulai.
Tanggal 14 November diperingati sebagai Hari Diabetes Sedunia.
Baik, terima kasih banyak Pak Arief atas sharingnya.
Nggak usah malu suntik di mana pun. Kalau perlu ada orang tanya, kamu jawab bahwa saya penyandang DM.
Fahmi pun akhirnya memilih ikhlas dan mengajukan pembatalan pernikahan ke Pengadilan Agama Cibinong.
Misalnya Pak Ahok begitu kan berpengalaman di Jakarta.
4 hari untuk kemudian diolah menjadi ini, keripik tempe. Menariknya, satu RT di Jalan Haji
Sebenarnya itu baru satu step.